Jelang arus mudik Lebaran, petugas proyek Dinas
Pekerjaan Umum Provinsi Jawa Timur terus mengebut perbaikan jalan.
jalan akan dibuka selama arus mudik dan arus balik lebaran pada enam belas april sampai tiga puluh april mendatang

bawa diprediksikan pemudik ke jawa timur yang semula delapan belas satu juta menjadi dua puluh satu tiga juta
Balik Lebaran pada 16 April sampai 30 April mendatang. Jalan Tol Paspro dibuka untuk mengantisipasi kemacetan di wilayah Pantura Probolinggo.
Menjadi 21,3 juta, berarti ada tambahan pemudik 3,1 juta orang. Nah, ini artinya bahwa proses untuk bisa melakukan berbagai hal yang bisa mengurai kemungkinan kemacetan di titik-titik tertentu.
Tentu harus kita lakukan secara lebih komprehensif lagi.
Pasca arus balik, Jalan Tol Paspro Seksi 4 akan ditutup kembali pada 31 April untuk melanjutkan penyelesaian hingga
persen.
Tim Liputan CNN Indonesia.